Lebaran 2022 tinggal beberapa pekan lagi.
Di tahun ini pemerintah secara resmi mengizinkan masyarakat Indonesia untuk dapat melaksanakan mudik.
Saat mudik dalam jangka waktu tertentu, rumah akan ditinggalkan dalam keadaan kosong.
Inilah yang dikhawatirkan oleh beberapa pemudik.
Salah satunya adalah Yudi, seorang karyawan swasta yang tinggal bersama keluarganya di daerah Tangerang Selatan.
Itu biasanya kita hitung, kita mau mudiknya berapa lama ya, pada 2 hari, pas seminggu.
Tapi biasanya yang kita cukup amankan tuh kelistrikan.
Kelistrikan itu misalnya kayak TV, audio, lain-lain kan kondisinya bisa standby itu ada merahnya.
Itu baiknya dicopot aja supaya nggak makan listrik juga, kalau ada apa-apa lebih aman lah.
Berdasarkan data dari Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan DKI Jakarta,
Kebakaran rumah yang terjadi di musim mudik Lebaran tahun
tahun dua ribu dua puluh satu adalah sebanyak empat puluh empat unit
44 unit. Ada dua penyebab utama kebakaran, yaitu arus listrik dan kompor gas.
Ya, kebakaran yang disebabkan di Indonesia ya, terlebih di DKI Jakarta itu penyebab pertama memang listrik.
Kemudian kompor gas.
Kemudian instalasi listrik ini bisa instalasi listrik yang ada di dalam gedung.
Maupun ada yang di dalam gedung.
Seperti di kabel-kabel udara itu pun penyumbang cukup tinggi juga frekuensi kebakaran di.
Di Jakarta ini.
Nah, untuk itu karena dua hal yang paling tinggi penyebab terjadi kebakaran tadi itu.
Antara listrik dan kompor gas, ini kita harus sangat-sangat waspada terhadap dua hal tadi.
Pastikan bahwa listrik kita aman, gas kompor kita pun aman.
Ada beberapa tips yang bisa dilakukan ketika meninggalkan rumah saat mudik.
Yang pertama adalah cabut alat-alat yang terhubung dengan kelistrikan.
TV, dan lain sebagainya.
Yang kedua, pastikan kompor dan gas mati.
Akan lebih aman jika regulatornya dilepas.
Berikutnya untuk hewan peliharaan, Anda dapat menitipkannya ke pet shop.
Namun, jika hewan peliharaan Anda memiliki treatment khusus,
Anda bisa menitipkannya kepada orang kepercayaan Anda yang tidak mudik.
Berikutnya menginformasikan kepada RT.
Dan tetangga bahwa Anda sekeluarga akan melaksanakan mudik.
Agar mereka dapat membantu mengawasi rumah Anda tetap aman.
Terakhir, Anda bisa menitipkan kunci rumah Anda kepada tetangga.
Agar jika ada suatu hal darurat.
Tetangga Anda dapat membantu kendala yang terjadi di rumah saat Anda mudik.
Dengan melaksanakan beberapa tips meninggalkan rumah saat mudik,
Anda dapat pulang ke kampung halaman dengan aman dan nyaman.
Untuk bertemu keluarga di Hari Raya.
Reza Siregar, Angga Cita Kusuma, Jakarta.